Sih? Kamu nggak
kamu nggak boleh pegang pegang pantat aku
Hari ini kamu udah kebanyakan lihat pantat aku.
Tadi bilangnya jangan dipegang-pegang.
Ya aku nggak pegang.
Ya udah cepetan deh, ayo deh.
Ya udah, tapi pegang pantatnya dikit aja.
Enggak, Pak. Saya mau pulang aja.
Panas lagi di sini tuh, tuh panas kan.
Lu.
Kita mau ke mana sih, Kak?
Syifa udah capek nih.
Aduh, kita itu harus cari tempat pemukiman terdekat.
Dasar tuh Shopee, gara-gara dia nggak masuk hari ini.
Mau minta dibikinin kopi.
Si Opi nggak masuk.
Pantesan nggak kelihatan.
Ya sudah, saya bikin sendiri.
Kenapa sih marah-marah?
Tenang aja, Bu Ros.
Sebentar lagi punya anak buah baru selain Opi.
OB baru? Siapa, Pak?
Katanya sih mau ada OB baru, Bu.
Cuman nggak tahu kapan.
Katanya sih mungkin hari ini dah.
Hari ini datang. Yes.
Pokoknya kita harus bilang ke papanya Laura.
Supaya jangan terlalu percaya sama Upi.
Lagian kan impasnya ke kita juga.
Kita jadi ikut-ikutan dihukum deh sama ortu kita. Hah.
Dan kita bilang kalau Laura tetap tinggal di rumah Opi.
Ntar Laura bisa ketularan si Opi.
Jadinya terus ntar Laura disuruh balik lagi ke rumah.
Dan untungnya di kita deh.
Nanti kan si Opi bakal dipecat. Udah gitu hidupnya merana lagi.
Mbak, Mbak, Mbak, saya mau ketemu sama Pak Ronald.
Dari siapa ya, Mbak?
Bilang aja dari Rene temennya Laura.
Naik Pak Gimori dan Pak Gimori itu temennya Pak Ronald.
Cepetan ya, penting nggak pakai lama.
Oh, Pak Ronaldnya lagi meeting di luar.
Tapi, apalagi belum bikin.
tapi hmm apalagi belum bikin janji
Selesainya jam berapa, Pak?
Lo dong, lo tuh nggak bilang dulu sih.
Itu kan bukan tugas gue, itu tugas lo.
Ini kan ide lo, gimana sih?
Gue tahu.
Eh, kalian mau ke mana?
Sama beliin rujaknya 4.
Ih.
Orang kok nggak ada capek-capeknya ya nyuruh.
Emang dia pikir gue ini robot apa ya?
gue kan juga manusia lagi butuh istirahat ah tau ah

Ah, tahu ah.
kami mau ke tempat terbaik
Kenapa kalian baru datang sekarang?
Kalian tuh langsung kerja.
Kamu bikinin kopi empat, kamu beliin rujak.
Pesenin di bawah sana.
Bilang buat karyawan, uangnya belakangan.
Eh, Bu, kita ini bukan.
Masih ngoceh.
Udah bilang langsung kerja sekarang juga.
Ye, emang situ siapa? Hah?
Eh, sok kecakepan ya? Kalian nggak tahu nih saya supervisor, hah?
Aduh, Ren, ih bantuin apa sih?
Iya, dasar suka ngelawak.
Au! Lu ceritain, awas aja.
Cantik-cantik dibilang obes.
Oh. Ayo Jess, kabur cepat.
Marangga.
Karangga.
Karangga.
korang kak kak
Karangga ke mana ya?
Atau jangan-jangan mereka berdua dicelakain sama preman yang udah nyelakain kita tadi, Kak.
Kasian.
Karangga.
ya udah kita ke sini
Yaudah, kalian tunggu sini ya. Kak Opi mau cari Karangga bentar.
Tika, udah kalian semua tenang aja. Kak Opi bisa jaga diri kok.
Lagian juga carinya cuma sekitar sini aja.
Gini, kalau misalnya preman-preman itu gangguin kalian lagi, kalian langsung lari dan minta tolong, oke?
Nggak tahu tuh, Neng.
Udah, makasih ya, Mang.
Itu dia. Abang juga lagi nungguin Rangga nih.
Tapi sampai gini hari belum balik.
bisa kita berbicara dulu ya kak
segini hari belum balik
Aduh, terserah Abang aja deh.
Saya mau cari Karangga dulu.
Makasih ya, Bang.
Aku salah apa sih sampai-sampai hidup aku kayak gini?
Udah diusir sama Daddy.
Dituduh-tuduh terus Poppy.
Terus tinggal di rumah jelek.
Terus sekarang kena pupnya binatang itu.
Baju aku bau sekarang.
Dandanan aku hancur.
Terus sepatu kesayangan aku juga udah jelek.
Kok diam aja sih? Cari taksi dong.
Angkot aja nggak ada.
Biarin kalau nggak ada angkot kan ada ojek.
Kamu kan tahu aku udah biasa naik ojek.
Aduh, Laura, kalau ada yang namanya kendaraan lewat sini,
Gue udah capek, lihat nih.
Ini aku udah mau pingsan.
Aku gendong, oke?

Hari ini kamu udah kebanyakan lihat pantat aku.
Bilangnya jangan dipegang-pegang.
Ya aku nggak pegang.
Ya udah cepetan deh, ayo deh.
Tapi pegang pantatnya dikit aja.
Jangan tidur dong.
Makin berat nih.

Tika Didi Abdul. Ruslan.
Tika, Didi Abdul.
Ruslan.
Tika, Didi, Abdul.
Kok.
Ada ya?
Mana ya mereka?
Mereka.
Aduh.